Ya, yang jelas sepanjang kita menggunakan arus lalu lintas yang patut kita perhatikan adalah peraturan yang sedang diberlakukan oleh pemerintah setempat.
Salah satunya adalah peraturan di Jakarta yaitu berlaku tentang pembatasan nomor ganjil genap kendaraan.
Di mana pembatasan kendaraan ini sudah dimulai sejak 30 Agustus tahun 2016 silam. Iya.
Tidak terasa sudah satu tahun dan ternyata pengendara yang dikenakan sanksi tilang karena melanggar peraturan hingga Agustus 2017 ini terbilang cukup banyak, hingga 9.000 pengendara.
Aturan sistem ganjil genap bagi pengendara kendaraan roda 4 diberlakukan di jalan protokol, yakni Medan Merdeka Barat, MH Thamrin, Jenderal Sudirman, Sisingamangaraja, Gatot Subroto, dan HR Rasuna Said sejak 30 Agustus 2016.
Aturan ini berlaku dari Senin sampai Jumat, pukul 7 hingga 10 siang dan 4 sore hingga 8 malam.
Sistem ganjil genap adalah aturan baru yang dikeluarkan Pemprov DKI Jakarta menggantikan aturan 3 in 1.
Yang dinilai tidak efektif mengurangi kemacetan.
Sejak hari pertama diberlakukan, sejumlah pengendara telah terjaring di sejumlah kawasan yang diberlakukan.
Pengemudi yang melanggar ini kemudian diberi surat tilang.
Setelah kedapatan melanggar sistem ganjil genap, mereka harus menjalani sidang di pengadilan sesuai dengan wilayah tempat terjadi pelanggaran.
Mayoritas pengendara kendaraan roda 4 akhirnya memilih sejumlah jalur alternatif.
Akibatnya, sejumlah jalur alternatif tersebut mendapat imbas kemacetan yang lebih dibandingkan hari biasa.
Penerapan aturan ganjil genap bagi pengendara roda 4 di Jalan Gatot Subroto dan juga Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta telah menginjak satu tahun sejak 30 Agustus 2016.
Hasil dari penerapan aturan ganjil genap ini telah membuat ribuan atau sekitar 9.000 pengendara mobil ini kena tilang.
Dan untuk mengetahui seperti apa kelanjutan evaluasi ini, sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Albi Pratama di kawasan Simpang Semanggi, Jakarta.
Selamat pagi Albi, apakah sudah ada evaluasi dari Pemprov DKI Dishub
Hingga kepolisian terkait penerapan ganjil genap di ibu kota ini?
Ya, selamat pagi Alfian dan juga Lady.
Memang tanggal 30 Agustus 2017 besok merupakan satu tahun sudah penerapan dari peraturan ganjil genap di sejumlah ruas jalan yang ada di ibu kota.
Khususnya di jalan-jalan protokol seperti Jalan Gatot Subroto, lalu sebagian Jalan Sisingamangaraja, langsung diteruskan ke Jalan Jenderal Sudirman, Jalan Ahmad Thamrin, dan berujung di kawasan Jalan Medan Merdeka Barat.
Memang sampai saat ini belum ada evaluasi secara resmi karena baru besok rencananya akan dipublikasikan kepada publik terkait dengan efektivitas dan juga evaluasi dari satu tahun penerapan ganjil genap di ruas jalan-jalan yang dulunya digunakan sebagai jalur-jalur yang diperuntukkan bagi kendaraan-kendaraan roda 4.
Yang mana dulu sebelum ada ganjil genap ini ada peraturan 3 in 1 seperti itu.
Lalu diganti dengan peraturan ganjil genap sendiri untuk menekan angka kemacetan yang memang sudah menjadi hal yang terlihat wajar setiap harinya kita lihat sebagai warga Jakarta ketika jam-jam sibuk mulai pagi hari.
Sore hari ketika jam pulang kantor sendiri.
Dan terkait dengan apakah sudah efektif terkait dengan penerapan ganjil genap ini, saat ini memang pihak dari Pemprov DKI Jakarta, Dinas Perhubungan, dan bahkan pihak kepolisian dari Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya mengklaim bahwa sudah ada lebih dari 9.300 unit kendaraan roda 4 yang kena tilang seperti itu.
Dan tidak tanggung-tanggung denda yang dikenakan kepada para pelanggar lalu lintas ini adalah mencapai Rp500.000 ataupun kurungan selama 2 bulan lamanya.
Nah, terkait dengan sudah efektif atau belum.
Belum ini memang ada dua hal yang menjadi perspektif.
Yang pertama adalah tergantung dari tingkat kepatuhan para pengendara roda 4 itu sendiri.
Yang kedua adalah dari psikologis.
Karena beberapa di antaranya merasa penerapan ganjil genap ini belum efektif karena masih berbarengan dengan sejumlah pembangunan-pembangunan infrastruktur jalan raya.
Seperti misalnya saat ini di kawasan Simpang Kuningan yang merupakan titik awal di Jalan Jenderal Gatot Subroto untuk diberlakukannya ganjil genap sedang diperlakukan.
Sistem pengaturan lalu lintas karena sedang dibangun.
Underpass Simpang Kuningan seperti itu.
Dan memang tujuan utama ataupun target dari Pemprov DKI Jakarta bersama Dinas Perhubungan dan juga pihak Kepolisian Polda Metro Jaya untuk menerapkan ganjil genap ini adalah sebagai proses transisi.
Jadi awalnya transisi ganjil genap ini diperuntukkan dari kendaraan-kendaraan yang semula akan menggunakan 3 in 1 sebelum mereka nantinya akan menerapkan ataupun diterapkan jalur-jalur protokol yang nantinya akan ada sistem ERP ataupun Electronic Road Pricing yang saat ini sedang dibangun.
Oleh pihak pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri.
Walaupun sebelumnya targetnya adalah 1 tahun sejak diberlakukan ganjil genap sejak tanggal 30 Agustus 2016 lalu.
Tapi sampai saat ini memang ERP sendiri belum bisa direalisasikan penggunaannya di wilayah Jakarta seperti Jalan Jenderal Sudirman, lalu di Jalan Rasuna Said Kuningan, Jalan Medan Merdeka, dan juga Jalan MH Thamrin sendiri.
Jadi sampai saat ini memang efektivitas dari pemberlakuan jalur ganjil genap ini baru sekitar 16 sampai dengan 70.
Apakah ada kemungkinan bahwa meskipun efektivitasnya belum dinilai belum efektif begitu, apakah program ini nantinya masih akan tetap dilanjutkan, Albi?
Ya Alfian, sementara ini memang program ataupun dari peraturan ganjil genap di ruas jalan-jalan yang tadi saya sebutkan di kawasan sebagian Gatot Subroto, Sisingamangaraja, Jalan Sudirman sampai ke Medan Merdeka Barat tentu akan terus dilanjutkan sampai nantinya Pemprov DKI Jakarta sudah berhasil membangun

Utama dari pemberlakuan peraturan-peraturan yang ada di lalu lintas ini adalah untuk dua hal.
Yang pertama adalah menekan angka kemacetan di Jakarta, dan yang kedua adalah mendorong warga Jakarta untuk segera menggunakan transportasi umum ataupun public transportation seperti itu.
Seperti nantinya ada LRT.
Ada MRT yang semuanya terintegrasi dengan bus Transjakarta dan juga komuter lain seperti itu.
Tapi memang pertumbuhan ataupun daya dorong yang diberikan Pemprov DKI Jakarta pun dirasa masih kurang oleh pengamat transportasi tersendiri.
2017 kemarin. Begitu Alfian dan juga Lady.
Baik, terima kasih Albi Pratama untuk informasi Anda.
Kami akan menanti terus informasi jelang bagaimana evaluasi sistem ganjil genap yang ada di Jakarta.
Dan selamat bertugas kembali.